Mama udah gak kenapa-napa sayang. Mama jangan sakit-sakit ya.
Pasti akan cepat sembuh. Ini resepnya Andin ya. Udah, ntar biar Om tebus, biar besok langsung minum obat.
Makasih, Om. Besok kita ke rumah sakit ya. Harus dicek kandungan kamu. Oke. Ya udah Rena. Bubuk ya. Jadi Rena udah nguap-nguap tadi di luar. Ya sayang ya, bubuk ya. Ya. Bye. Ganti baju dulu yuk. Ada apa, Pak? Ini resep ya, tolong ditebus segera.
Baik, Pak. Saya permisi, Pak. Ya.
Tadi saya lihat ada.
Andin sama Rena.
Terus mereka nginep di sini.
Ini ada tamu, Pak.
Pak Aldebaran sama Pak Angga, Pak.
Katanya dia ingin bertemu sama Bapak.
Apa Al tahu Andin ada di sini?
Dari mana dia bisa tahu?
Ya udah suruh.
Ya udah, suruh masuk aja.
Pak Aldebaran, silakan masuk.
Saya buka gerbangnya dulu ya, Pak.
Aldebaran ada di gerbang.
Saya nggak mau orang tahu kalau saya nyembunyiin buronan macam kamu di sini.
Sebenarnya ada apa sih ini?
Malem malem mau ke mana?
Ini mau ke apotik, Pak.
Saya permisi ya, Pak.
Supir Om Irfan ke apotik malem malem.
Beli obat buat siapa?
Malam, Pak Aldebaran.
Sudah ditunggu di ruang tamu.
Sudah ada Pak Aldebaran.
Saya permisi ya.
Halo.
Không.
paling buruk pernyataan